Jadi ada tekniknya sendiri. Jadi kalau misalkan kita bisa lihat dari jauh itu mereka ngalir gitu.
Naik dan turunnya tuh naik cantik, anggun.
Menjadi seorang pembawa baki bendera saat pelaksanaan upacara bendera pada 17 Agustus di Istana Merdeka, Jakarta.
Menjadi salah satu impian para calon anggota Paskibraka Putri tingkat nasional.
Selain akan berhadapan langsung dengan presiden,
Juga akan mendapatkan sorotan lebih dari para tamu undangan istana serta masyarakat luas.
Meski ada keinginan menjadi pembawa baki bendera.
Para Capaska Putri mengaku ada hal yang lebih penting dari penunjukan posisi pembawa baki.
Yaitu berfokus pada latihan yang mereka jalani selama diklat.
Agar saat bertugas pada 17 Agustus mendatang dapat berjalan dengan lancar.
Pastinya Capaska di sini, terutama yang putri, memiliki keinginan untuk menjadi pembawa baki.
Begitupun saya.
Tapi saya tidak yang terobsesi banget untuk menjadi pembawa baki.
Karena pastinya siapa pun yang nanti terpilih sebagai pembawa baki memanglah yang pantas untuk mendapatkan posisi tersebut.
Tapi saya sendiri akan berjuang.
Juga untuk bisa mendapatkan posisi tersebut.
Tapi jika tidak dapat juga tidak apa-apa.
Kalau untuk latihan itu tes baki itu yang paling susah itu ini.
Kekuatan tangan megang baki.
Karena tidak hanya pegang baki, pasti di baki itu paling kayak ditaruh benda yang supaya tangan kita kuat.
Terus jaga keseimbangan, naik tangganya biar tidak goyang-goyang itu sih.
Menurut Anggi Octavia Hermawan, pelatih Paskibraka 2022.
Ada beberapa kriteria yang harus dimiliki untuk bisa didapuk sebagai pembawa baki bendera.
Secara keseluruhan, calon pembawa baki harus memiliki sikap yang baik, mental yang kuat.
Rasa percaya diri, tubuh yang proporsional.
Serta ketepatan dan kecepatan saat menangkap materi yang diberikan pelatih.
Hal ini bertujuan agar pembawa baki bendera bisa menyelaraskan antara tangan saat membawa baki bendera.
Dan kaki saat mereka menaiki dan menuruni tangga.
Putri beda-beda permasalahan ya.
Misalkan si Putri ini naiknya bagus tapi tangannya kurang, seperti itu.
Tangannya udah bagus, udah sempurna, tapi kakinya kurang.
Itu banyak kita temukan di lapangan.
Jadi mengantisipasinya kita biasanya latihan.
Di akhir kegiatan kita ambil waktu sedikit untuk drill masing-masing Capaska Putri.
Anggi menambahkan hingga saat ini para pelatih masih mencari kandidat.
Yang akan ditugaskan untuk menjadi pembawa baki bendera.
Menurutnya yang akan terpilih adalah yang bisa menjaga mood dan sikap yang baik selama pelatihan.
Penentuan siapa yang akan bertugas menjadi pembawa baki.
Akan dilakukan beberapa jam menjelang upacara bendera 17 Agustus berlangsung.
Atau sekitar pukul 7 pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.